Saya sudah membawa Jaka Tarub.
Sekarang kau tidak akan bisa lolos.
Tawangsi, Bu. Jaka.
Cepat pergi dari sini.
Iya, Mbok. Kita pergi sama-sama. Jangan pikirkan si Mbok.
Cepat! Tunggu apa lagi?
Dari sini, Jaka, pergi. Bawa anakmu, jaga dia baik-baik. Keluar! Keluar! Jaka Tarub! Jaka, tunggu apa lagi? Pergi! Ger, kamu.
Cepat pergi bawa anakmu.
Jaga baik-baik Nawangsi.
Lengan Wolu. Tapi alam telah berkata kepadaku bahwa aku harus menuntun Jaka.